Kita bertarung di sini, belum tentu kita bisa mengalahkannya.
Sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Lebih baik kita pancing dia ke markas kita.
Kalau kita bertarung di markas, dia bukan apa-apa.
Aku yang akan memancingnya.
Ibu bangun, Bu.
Tenang, tenang, sabar, sabar, sabar.
Kampung kita ini sedang mengalami musibah.
Kita harus sabar menerima musibah ini.
Asap apa tuh, Nyai?
Ayo kita segera ke sana melihatnya.
Jangan. Tunggu, jangan.
Jangan gegabah, Ki.
Ini bukan asap biasa.
Bau kematian dari asap itu.

Ah!
segar terbentuk oleh casey hartman

bercut tiba tiba itu
Aku

Ada orang sakti yang melindungi warga.
Kau membuatku kesal saja.
Tapi aku penasaran, siapa orang sakti yang kau bicarakan itu?
Sepertinya kita harus segera mencari tahu.
Ikutlah kalian ke kerajaan Gandara.
Belum ada, Tuan.
belum ada tuhan
Kau
Kalian berdua kuampuni.
Tetapi sekarang kalian berdua ikut denganku ke Kerajaan Gandara.
Bu, bangun, Bu.
Ibu.
Pasti perempuan itu yang menantang kita.
Kalau kita bertarung di sini, belum tentu kita bisa mengalahkannya.
Sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Lebih baik kita pancing dia ke markas kita.
Kalau kita bertarung di markas, dia bukan apa-apa.
Aku yang akan memancingnya.
Ibu bangun, Bu.
Kampung kita ini sedang mengalami musibah.
Kita harus sabar menerima musibah ini.
Semoga Dewata Agung melindungi kita dari mara bahaya.
Biar saya ngejar. Ibu urusin aja orang ini.
Paman aman, Paman Amin.
Terima kasih karena kalian lagi-lagi membantuku.
Kok kita bisa bareng sih?
Emang kan kita dari lahir selalu bareng.
Emang Nimas mau ke mana?
Aku hendak ke mata air Cikawung, Paman, untuk mencari obat.
Warga kampung Cigorok, Paman.
Mereka semua tiba-tiba saja sakit.
Jangan-jangan mereka kena wabah mungkin.
Tapi mereka terkena ilmu hitam, yaitu guna-guna.
Ya udah kalau gitu mah Nimas.
Paman tahu di mana mata air itu.
Paman Amin juga ikut atuh kalau gitu mah.
Terima kasih, Paman.
Karena kalian sudah mau menemaniku.
Hamba membawakan banyak sekali pendekar ilmu hitam ke hadapan Gusti Prabu.
Bagus Gagak Lumayu.
Kalian harus tunduk menjadi prajurit Kerajaan Gandara.
Baik.
Kerja bagus.
Istana. Aku beri.
Baik, Gusti Prabu.
Aku
kisah budaya di bulawara
Sepertinya dia perlu aku obati.
Tubuhnya menolak untuk aku obati.
Semenjak Gusti Prabu.
Dan tubuhnya hancur.
Istana dikuasai oleh Argadana.
Pajajaran akan terbakar.